Otoritas Jasa Keuangan OJK akan menerbitkan beberapa peraturan terkait rencana aksi.
Ataupun juga recovery plan bagi bank sistemik alias bank yang berada di ambang kepailitan pada tahun ini.
Penerbitan peraturan ini seiring dengan sudah disahkannya Undang-Undang tentang Pencegahan dan Penanganan Krisis Sistem Keuangan.
Peraturan yang akan dibuat OJK ini akan memberikan detail mendalam mengenai konsep penyehatan bank.
Tanpa menggunakan APBN ataupun bail-in untuk menyelamatkan Bank Indonesia ataupun bank sistemik di Indonesia.
Hal ini sejalan dengan mekanisme bail-in dalam Undang-Undang PPKSK.
Aturan ini juga termasuk restrukturisasi perbankan untuk pemulihan bank sakit ataupun juga hampir pailit.